Boy sebenarnya juga gak mau berada di situasi kayak gini, Pa.
Tapi kan kita nggak bisa ngelakuin semua yang kita inginkan, Pa.
Dan yang kita harapkan.
Dan Boy juga masih ingat, Pa, waktu kecil.
Malah gadis tua yang datang.
Selamat malam teman-teman tercinta.
Eh, mantan temen-temen deh.
Selamat malam, pasti kalian merindukan kehadiran saya ada di sini.
Ada yang ingin berbicara?
Ngapain sih kalau tuh orang datang?
Emangnya diundang apa?
Oh, ada ya?
Orang datang walaupun nggak diundang gitu.
Lihat aja sendiri tuh orang itu.
Mohon maaf semuanya.
Saya ini diundang langsung oleh Bapak Wirawan.
Nah, sementara kalian sendiri diundang siapa?
Kita juga diundang kali.
Gue diundang lewat Bebek Melmel.
Oh, gue baru tahu.
Acara semewah ini ternyata yang bikin acara adalah Bebek Memel.
Yang bikin acara.
Sekedar info aja buat kalian.
Ya, gue gak akan segan-segan untuk bilang ke Reva.
Kalau gue ini adalah mantan pacarnya Boy.
Dan otomatis Reva itu bakalan ilfeel banget sama Boy.
Ih, makan nih bunga, makan, makan.
Biar cantik badan lo juga sama muka lo.
Hati lo juga biar cantik nih makan bunga nih.
Pinter banget sih tuh orang otaknya.
Bebep itu namanya bukan pinter, tapi licik.
Iya, selain cantik, Clara ini adalah model di kantor saya.
Iya, dan semua orang tuh suka banget sama dia.
Walaupun banyak orang yang muji.
Dia tuh gak sombong sama sekali.
Emang gak boleh sombong kan?
Boy, boy.
Ntar mah Boy mau ke sana ada urusan.
Clara, sebentar ya.
Ih, mereka tuh emang cocok ya.
Aduh, si Boy itu sangat menghormati wanita ya.
Ari Neng Repa teh ke mana nah belum.
Belum datang juga ya.
Kayaknya nggak datang deh.
Nah, tidak datang si Neng Repa teh.
Naon atuh ah.
Beneran gitu, Den?
Kata si papa barusan Neng Repa teh tidak datang.
Boy juga gak tahu sih.
Ya udah Bi, kalau gitu Boy mau ke sana dulu ya.
Ya Allah, pasti sekarang tadi dia lagi sedih dah pasti.
Si Aden juga pasti sedih.
Karena mereka teh saling mencintai, saling menyayangi, ya Allah.
Selalu aja ada halangan buat hubungan mereka.
Ya Allah, mudahkan dan lancarkan hubungan mereka berdua.
Jangan dikieukeun terus, digoncang terus jiga kieu.
Ini berapa Ira?
Kaca aja nggak datang.
Mang Diman gak boleh kayak gitu tau.
Mang Diman gak boleh ketawa di atas penderitaan orang lain.
Gak boleh kayak gitu, dosa.
Jahat banget sih Mang Diman.
Bener bae, bener bae.
Nyahoan sia.
Kumaha atuh Sri ya, Sri.
Sekali lagi Boy minta maaf ya.
Boy sebenarnya juga gak mau berada di situasi kayak gini, Pa.
Tapi kan kita nggak bisa ngelakuin semua yang kita inginkan, Pa.
Dan yang kita harapkan.
Dan Boy juga masih ingat, Pa, waktu kecil.
Papa selalu bilang hal ini ke Boy.
Kamu masih ingat, Boy?
Papa aja lupa.
Atau nggak ingat lagi, Pa.
Papa tuh selalu.
Selalu ngasih tahu yang benar.
Itu sih yang Boy ingat, Pa.
Iya sih, Boy.
Mungkin karena papa terlalu berharap sih Reva datang ya.
Sebenarnya papa sih nggak apa-apa.
Cuma yang jadi masalah itu.
Mama kamu tuh lebay banget.
Apalagi kalau sampai Reva nggak datang.
Habis deh papa.
Mendingan papa sama mama itu tuh gak usahlah bersaing saing lagi.
Bersaingnya juga dengan gak sehat, Pa.
Ya menurut boy sih.
Mendingan papa tuh sama mama mikirin.
Cara berumah tangga yang baru sama mama.
Yang lebih baik.
Istilahnya sih begini, Pak.
Ya nggak usah.
Dari antara papa sama mama tuh harus ada yang ngalah.
Kamu bener, Boy.
Papa juga salah sih.
Yaudah, Pa, kalau gitu Boy mau ke bawah dulu ya.
Tante Rempong bakalan heboh gak ya kalau gue samperin?
Gue agak ngeri juga.
Gue takut dia bikin gue tengsin nih.
Kamu seneng kan?
Seneng banget, Tante. Terima kasih.
Selamat malam, Tante yang terhormat.
Selamat ya, Tante.
Oh iya, ini Adriana sudah siapkan hadiah buat om dan tante.
Semoga Om dan Tante suka.
Aduh, Marissa, kamu harus bisa jaga sikap ya.
Jangan sampai kedatangannya Adriana yang menyebalkan ini ngerusak suasana happy Marissa.
Ah, perkenalkan, saya Adriana, mantan pacarnya Boy.
Ih, ini orang bener-bener sok kenal, sok deket.
Ih, SKSD banget sih. Menyebalkan tahu.
Oh ya, kamu model baru ya? Perkenalkan, saya Adriana.
Clara. Saya langganan sama Tante Marisa, jadi modalnya udah terlalu sering.
Aduh, aduh, gawat. Jangan sampai si Adriana ini macem-macem sama Clara.
Ternyata Boy pinter ya.
Wanita secantik ini, putih tinggi, supel lagi.
Om bisa aja saya jadi malu, Om.
Tapi Om sama Boy kok jawabannya bisa sama ya?
Namanya juga omnya.
Iya, makasih ya, Om.